Mainkan games menarik di Games Plus.
Mainkan gamenya, dapetin cuannya.
Kamu kenapa sih mainannya dikasih ke anak itu?
Biar dibilang pahlawan ya?
Maura, kasihan kan Cika.
Dia udah kehilangan mainannya.
Putri dan teman-teman ngasih mainan itu agar Kak Cika nggak sedih lagi.
Buang lagi. Nana, kamu juga ngerjain aku ya?
Mata kamu tuh yang minus.
Jelas-jelas itu mainan lamaku.
Kalian semua pasti kerjain aku ya?
Mora, kayaknya kamu harus periksa mata deh.
Itu semua mainan baru.
Iya, ini kan yang Putri kasih semua. Mainan baru Putri.
Loh, kok bonekanya bisa berubah ya kalau dipegang sama tangannya Putri?
Kok bisa berubah sih?
Wah, nggak nyangka ya.
Maura jadi gila, teman-teman.
Jadi gila.
Teman-teman, jangan gangguin Maura lagi.
Mungkin Maura lagi kecapean aja.
Maura, aku bawain minum ya.
Kamu gak usah sok-sok perhatian deh sama aku.
Anak, kita pergi. Tapi kan aku belum main bonekanya si Putri.
Udah, ayo cepetan.
tidak anak saya ketinggalan di dalam tidak bisa keluar tolong
Ayo cepetan, cepetan.
Tolong, anak saya ketinggalan.
Tolong anak saya, Dika nggak bisa keluar. Dia.
Bisa keluar.
Jangan, Putri.
Bahaya, Putri. Jangan, Putri. Jangan, Put, itu bahaya.
Bahaya. Bahaya.
Putri, Putri, Putri, jangan, Putri.
Tapi Putri harus selamatin dia.
Takut. Ayo Kak, kita harus keluar dari sini, Kak.
Kakak, pokoknya kakak harus ikut.
Kakak takut. Kakak kenapa?
Boneka aku.
Gak apa-apa, yang penting kamu selamat sih.
Gak apa-apa, Kak. Yang penting kakak selamat. Itu boneka kesayangan aku.
Gak usah dipikirin, Nak. Nanti ibu belikan yang baru ya.
Yang penting Cika selamat, ya.
Teman-teman, ya Put, kita kasih mainan kita ke kakak ya.
Maura, Nana, kamu kenapa sih mainannya dikasih ke anak itu biar dibilang pahlawan ya?
Maura, kasihan kan Cika. Dia udah kehilangan mainannya. Kan kasihan.
Putri dan teman-teman ngasih mainan itu agar Kak Cika nggak sedih lagi.
Tapi itu kan mainan dari aku. Harusnya kamu ngomong dulu dong sama aku.
Aku.
Kamu gak hargain aku ya? Aku marah banget sama kamu.
Ngora apaan sih kamu? Harusnya kamu seneng dong.
Dapat pahala karena Putri. Jangan marah-marah.
Iya, betul tuh.
Iya Maura, kamu kan dapat pahalanya juga. Harusnya kamu terima kasih sama Putri.
Ya betul tuh.
Teman-teman, kita pulang aja yuk.
Ngeselin banget.

Kalau nggak ada mainan sepi juga.
Ya.
Ngasih semua mainan Putri tanpa izin dulu sama Bunda Dari.
Bukannya Putri nggak menghargai bayang dari Bunda Dari.
Tapi Putri nggak tega melihat kesedihan di wajah Kak Cika.
Bunda Dari nggak marah, sayang.
Bunda Dari udah tahu kok semuanya.
Benar Bunda Dari nggak marah.
Putri nggak lancang kan, Bunda Dari?
Justru Bunda dari kagum sama sikap kamu.
Coba semua anak seperti kamu.
Pasti dunia ini akan menyenangkan sekali.
Makasih, Bunda Dari.
Tapi lihat Kak Cika kemarin, Putri jadi sadar.
Kalau
Cika lebih butuh mainan itu daripada Putri.
Walaupun Putri kesepian, udah gak punya mainan lagi.
Tapi kan Putri punya Bunda Dari.
Yang selalu nemenin Putri kalau lagi sedih.
Terima kasih, Bunda Dari.
Putri, mau temenin Bunda Dari nggak? Kita lihat hujan dari dekat yuk. Yuk, Bunda Dari.
kita lagi berjalan dari dekat
iya bunda dari